Kamera warga merekam proses pengangkatan sebuah mobil pick-up.
Yang terjun ke laut di Dermaga Jambrut Utara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Senin siang.
Dengan menggunakan kendaraan kren, petugas memerlukan waktu 1 jam untuk mengangkat mobil dari air.
Menurut saksi, mobil pickup tanpa muatan ini awalnya diparkir oleh pengemudi di pinggir dermaga.
Menunggu kapal bersandar.
Ketika pengemudi pergi ke kamar mandi, mobil tiba-tiba berjalan mundur dan terjun ke laut.
Diduga sopir lupa menarik rem tangan saat memarkir kendaraan.
Saat kejadian tidak ada penumpang di dalam mobil.
Kecelakaan antara seorang pengendara sepeda motor dan minibus ini
Terjadi di Jalan Raya Pantura, Lemah Abang, Kaliulu, Cikarang Utara, Bekasi pada Senin siang.
Pelajar SMK pengendara sepeda motor menderita luka parah di wajah dan kaki.
Saksi menyebut korban awalnya melaju dari arah Lemah Abang menuju Cikarang.
Saat melintas di lokasi kejadian, korban berniat menyalip bus dari sebelah kiri.
Tetapi di saat bersamaan, minibus berada di kiri bus.
Korban lantas menabrak bagian belakang minibus.
Korban dibawa ke rumah sakit.
Kejadian ini ditangani unit Laka Lantas Polres Metro Bekasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.